Sementara itu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membantah tudingan bahwa ambulans yang diamankan itu membawa batu dan bom molotov seperti tudingan polisi.
Anies berkeyakinan bahwa petugas kesehatan yang bertugas di ambulans tersebut telah bekerja sesuai dengan standar dan operasi yang berlaku.
Namun agar lebih pasti, Anies akan menunggu proses hukum kasus ini.
Terkait dengan keberadaan ada 4 ambulans milik PMI dan 1 ambulans milik Pemprov DKI yang pada saat ini sedang diproses di Polda.
Kita tunggu prosesnya, tapi kami berkeyakinan bahwa petugas-petugas ini menjalankan tugasnya sesuai dengan SOP yang ada.
Mereka berada dalam situasi.
Tadi malam, situasi lapangan yang tidak sederhana.
Karena itu kita tidak usah terburu-buru untuk menyimpulkan apa pun. Sudah ada korespondensi CNN Indonesia Roni Satria di Balai Kota Jakarta. Selamat siang, Roni. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tadi sudah membantah.
Titik lokasi terjadinya kericuan tadi malam dari Pemprov DKI?
Selamat siang, Elvira.
Benar sekali tadi beberapa waktu yang lalu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan angkat bicara terkait dengan ambulans yang milik Pemprov DKI Jakarta yang berada di lokasi aksi demo kemarin malam.
Yang ini memang kita tahu bahwa sempat diunggah di dalam sosial media, baik dalam Twitter maupun Instagram milik TMC Polda Metro Jaya.
Bantahan yang di.
Tampilkan ataupun ada dua poin sebenarnya yang ingin saya highlight dalam statement ataupun bantahan yang dilakukan oleh Anies Baswedan tadi.
Yang pertama adalah terkait dengan Anies meyakini bahwa petugas dari ambulans yang ada pada tadi malam pada saat aksi demo tersebut telah menjalani tugas mereka sesuai dengan SOP ataupun prosedur yang berlaku.
Kemudian yang kedua, Anies justru mengapresiasi ataupun berterima kasih kepada petugas tersebut.
Karena telah memiliki.
Keberanian untuk bisa menembus lokasi yang relatif cukup ditakuti oleh banyak masyarakat karena bisa dikatakan relatif tidak aman.
Sehingga memang kedatangan dari ambulans tersebut adalah untuk membantu mereka-mereka yang membutuhkan.
Baik dari polisi sendiri, dari warga maupun dari aksi massa.
Nah, kita ke poin pertama terlebih dahulu, Elvira.
Ketika Anies mengatakan bahwa kinerja dari petugas yang di dalam ambulans tersebut ada 5 ambulans yang disebutkan dalam TMC Polda Metro Jaya.
Empat di antara adalah milik Polri.
Milik PMI DKI Jakarta dan satu di antara adalah milik Pemprov DKI Jakarta.
Dalam satu ambulans ini ada tiga petugas.
Di mana satu dokter, satu petugas paramedik, dan satu pengemudi.
Nah, mereka tadi dikatakan oleh Anies Baswedan menjalankan tugas mereka ketika ingin memberikan bantuan kemanusiaan.
Pada tadi malam ketika adanya aksi demo yang diketahui ada sejumlah mungkin masyarakat yang membutuhkan bantuan untuk bisa disegera dibawa ke rumah sakit.
Sehingga itulah kehadiran.
Dari ambulans ini untuk bisa menembus masa yang bisa dikatakan cukup ricuh tadi malam terjadi hingga dini hari.
Nah, kondisi ini tadi kalau kita lihat dikatakan Anies, kinerja ataupun prosedur yang telah ada dalam di bawah Dinas Kesehatan DKI Jakarta ini sebenarnya sudah ada dari bertahun-tahun lamanya.
Sehingga mereka memang melalui sesuai prosedur ketika hal tersebut tersebar.
Dan Anies meminta kepada publik untuk tidak terburu-buru dalam.
Itu tadi yang diulangi ataupun dipertegas oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bahwa dalam kondisi yang bisa dikatakan cukup sulit.
Kondisi yang bisa dikatakan banyak keadaan-keadaan yang tidak bisa diprediksi.
Komunikasi yang diperlukan lebih banyak lagi.
Sehingga memang informasi-informasi perlu dicerna lebih baik.
Itulah mengapa tadi Anies Baswedan juga masih menunggu ataupun mereview kembali nantinya.
Bagaimana proses lanjutan.
Yang ambulans tersebut dalam kondisi kacanya pecah saat ini.
Berada di Polda Metro Jaya.
Yang saat ini diamankan.
Dan untuk nantinya akan dilihat apa langkah hukum yang berlaku terkait dengan dugaan tersebut.
Nah, yang kedua apresiasi tadi.
Kalau kita lihat memang Anies mengatakan dengan kinerja yang telah bertahun-tahun dilakukan.
Di bawah Dinas Kesehatan DKI Jakarta ini.
Petugas-petugas ambulans yang umumnya memang melakukan kegiatan-kegiatan.
Untuk membawa masyarakat dari suatu tempat yang dirasa diperlukan.
Untuk ke rumah sakit.
Yang nantinya mereka-mereka inilah sudah bekerja dengan sebaik mungkin.
Umumnya tempat-tempat seperti demonstrasi atau lokasi-lokasi.
Black ini tidak banyak yang memiliki nyali atau berani seperti itu.
Nah, itulah tadinya kenapa Anies Baswedan memberikan apresiasi kepada petugas-petugas ini.
Karena telah mau melakukan hal tersebut.
Dan justru Anies mengatakan ini sebagai suatu bentuk fitnah.
Kepada para petugas yang disangka untuk membawa logistik bagi aksi demo.
Berupa batu dan juga bensin untuk molotov.
Tapi memang kita apa pun yang dibantah oleh Anies Baswedan.
Termasuk kita juga masih menunggu apa yang disampaikan oleh Polda Metro Jaya.
Dan juga nantinya proses ini akan berlangsung secara hukum.
Kita tahu bahwa nantinya akan ada pemeriksaan, penyelidikan yang akan dilakukan.
Kita akan tunggu bersama, Elvira.
Baik, Roni Satria langsung dari Balai Kota, terima kasih.